Pernah pikir kamu bisa ngalahin saya, Lia. Dasar anak bego. Sekarang sampean kerja ya. Awas kalau sampai kabur lagi. Udah sana. Kerja yang benar. Mer. Iya. Mer, Mer, lo nggak kenapa-napa?
Lu udah ketemu papa belum?
Ketangkap juga lo ya.
Ayo kabur, kabur, cepat.
Lu sekarang kerja juga.
Kerja di sini lo. Lu bikin bersih gudang gua nih.
Mer, Mer, lo tuh lemes banget, Mer.
Udah lo istirahat aja, lo duduk aja ya.
Cari ke mana lagi nih? Di mana-mana kagak ada.
Ya nyari di mana kek, San?
Emang lu udah mau nyerah?
Enak aja lu ngomong, sembarangan lu.
Masa demi putri gua, si Mercy gua nyerah gitu aja sih?
Nggak mungkin lah.
Ya udah jangan banyak ngeluh.
Tahu-tahu kamu ada di sini.
Aku lagi banyak urusan, aku harus cari Lia sama Mercy.
Oh, tadi aku pengen kamu nemenin aku ke toko.
Kenapa aku sih? Wait. So.
Bangun dong, Wit.
Aku semakin lemah.
Aku butuh obat itu.

Aku bisa mati kalau terus begini.
Lu siapa tuh suruh duduk di sini santai-santai, ha?
Kerja lu, denger gak lu?
Gua bilang kerja.
lu denger ya

Iya, kita.
ada bakalan dimana
Kerja kok, Bang.

kalau ridge morale
Sini, Yos.
Kamu tahu kan apa yang harus kamu lakukan?
Obat ini bisa membuat aku bertahan.
Maaf ya aku udah ngerepotin kamu.
Kamu udah gak apa-apa kan?
Kepala aku masih agak pusing.
Sejak aku dinyatain sembuh dari tumor,
Badanku jadi lemah banget.
Dan aku jadi masih sering pingsan.
Makanya waktu itu aku putusin kamu, Lang.
Karena aku ngerasa.
Aku bakal jadi pacar yang gak berguna.
Dan aku gak mau ngerepotin kamu.
Karena aku tahu.
Aku bakal ngerepotin kamu banget.
Udah, kamu jangan ngomong kayak gitu.
Aku temenin kamu ya.
Kena kamu, Lang.
Kamu harus kembali ke aku.
Tenang aja, Bos.
Kita kan masih punya angkot, Bos.
Mau diapain aja.
Urusan kita, Bos.
Gimana kalau kita jual, Bos?
Ide lu bagus juga.
Atau Bon.
Gimana kalau kita jual ke tempat teman gue aja?
Yaudah, sekarang kita harus berangkat.
Jangan buang-buang waktu. Waktu adalah uang.
Jangan-jangan. Gimana nih? Mundur, mundur, mundur, mundur.
Ibu.
Aduh.
Udah nggak ada.
Coy, jangan-jangan.
Iya bang, lebih baik kita turun dari sini bang.
Daripada kakek itu kita lagi, Bang.
Ayo bang, kita turun aja.
mendingan kita tinggalin mobilnya aja di sini ya